Dan seperti yang saya bilang tadi, bahwa kertas ini masih disegel dan ini asli. Itu nggak mungkin, dokter. Itu nggak mungkin. Dokter, tolong jangan bohong sama saya, dokter. Tolong jangan main-main sama saya, dokter. Pak Haris itu papa kandung saya, dokter. Dan saya anaknya. Ginjal saya udah pasti cocok, nggak mungkin nggak cocok, dokter. Mila, tenang, Mila, tenang. Mila nggak bisa tenang, Kak. Ini pasti salah, dokter salah kan, dokter?
Mbak Kamila, tenang dulu ya.
Kamu di Jakarta itu sebesar apa sih, Fen? Laras itu sampai jauh-jauh datang ke sini. Berarti permasalahan kamu di Jakarta itu
Ingin sekali, Bu, saya membenci dia, Bu.
Tapi rasanya sulit sekali.
Karena bagaimanapun juga dia kan sahabat saya, Ibu.
Tapi masalahnya, Bu, saya itu tidak rela, Ibu.
Saya tidak rela dia mau mengambil ginjalnya Kamila, Bu.
Saya khilaf, Bu.
Saya berusaha untuk menghalangi itu semua, Bu.
Berarti kamu menyesal.
Sekarang kamu pulang ke Jakarta, ya.
Ya, Ibu pikir percuma saja kamu di sini.
Karena walaupun kamu di sini, tapi hati dan pikiran kamu itu ada di sana.
Ibu, tapi kan kondisi ibu.
Sekarang kondisi ibu sudah lebih baik.
Nah, sekarang kamu telepon ke penerbangan, pesan tiket ke Jakarta.
Dan selesaikan masalah itu dengan Haris.
Saya tidak mau meninggalkan ibu sendirian di sini.
Nanti kalau penyakit ibu kumat lagi gimana, dok?
Siapa bilang sendirian?
Orang ibu mau ikut ke Jakarta kok.
Ibu ingin permasalahan ini kita selesaikan bersama.
Sekarang kamu telepon ke penerbangan, kamu pesan 2 tiket ke Jakarta.
Ibu. Saya

Nanti ya, Kak. Hasilnya.
Insya Allah ya, Kak. Iya, amin.

Saudari Kamila Regina Putri. Saya sendiri, Suster.
Mari Mbak, silakan masuk.
Kan udah dipanggil.
Ini udah 5 menit lewat 11 detik.
Yang berarti Kak Edo harus keluar sekarang.
Kamu sabar ya sayang.
Sebentar lagi kamu bisa ketemu sama ayah sepuas hati kamu.
Dan nggak ada lagi namanya 5 menit 5 menitan.
Ayah akan ajak kamu jalan ke mana pun yang kamu mau.
Kamu akan keluar dari rumah ini sebentar lagi ya.
Kak Taufan mau bicara sama Edo.
Tolong kamu keluar sebentar.
Lu jangan pernah bermimpi untuk membawa Kava keluar dari rumah ini.
Karena kalau lo bermimpi,
Gue yang akan bangunkan.
Ini tuh gak mimpi.
Ini tuh kenyataan.
Asal lo tahu dong.
Kamila sekarang sedang mengambil hasil tes ulang ginjalnya.
Kamila dan Fadil sedang mengambil hasil tesnya sekarang.
Dan lo tahu kan?
Kamila anak kandungnya Pak Haris.
Jadi hasil tesnya pasti lebih tinggi.
Ginjal lu nggak akan diperlukan lagi.
Dan semua rencana lo gak akan terjadi.
Lu tuh mau nakut-nakutin gue?
Gua nggak takut.
Gue gak nakut-nakutin.
Lu nggak percaya?
Sekarang gue telepon Fadil.
Biar kita dengarkan sendiri hasilnya.
Saudari Kamila Regina Putri.
Iya dokter, saya sendiri.
Sebentar ya, Dok.
Gue sekarang ada di depan dokter.
Kita mau lihat hasil tesnya.
Lo telepon ntar lagi aja ya.
Gue juga pengen dengar hasilnya.
Dan kebetulan ada Edo di sini.
Biar dia dengar juga.
Ya udah, kalian ikut dengar ya.
Mbak datang ke sini untuk melihat hasil tes ginjal, kan?
Dan masih di
Jalan.
Dan belum pernah dibuka sama sekali.
Sekarang saya buka ya.
Kamila Regina.
Putri.
berdasarkan hasil tes yang sudah anda lakukan kemaren
Yang sudah Anda lakukan kemarin.
Hasilnya, kecocokan ginjal Anda.
Dengan ginjal Pak Haris Wijaya.

Enggak, ini nggak mungkin. Ini nggak mungkin, dokter. Ini nggak mungkin. Dokter bercanda kan sama saya?
Dokter, dokter tolong jangan main-main sama saya, dokter.
Hasil tes menunjukkan seperti itu.
Dokter, ini nggak mungkin, dokter, ini nggak mungkin.
Tolong dokter, dokter tolong tunjukkan yang sebenarnya sama saya, dokter.
Mila, tenangkan diri kamu dulu.
Enggak, Kak Fadil ini pasti salah. Dokter, tolong tunjukkan yang sebenarnya sama saya, dokter.
Tapi ini hasil yang sebenarnya, Mbak Kamila.
Dan seperti yang saya bilang tadi,
Bahwa kertas ini masih disegel.
Dan ini asli.
Itu nggak mungkin, dokter. Itu nggak mungkin.
Dokter, tolong jangan bohong sama saya, dokter.
Pak Haris itu papa kandung saya, dokter.
Dan saya anaknya, ginjal saya udah pasti cocok.
Nggak mungkin gak cocok dong.
Ini pasti salah, dokter salah kan, dokter?
Mbak Kamila, tenang dulu ya.
Saya bisa jelaskan semuanya.
Dokter, saya mau tes ulang, dokter. Saya mau tes ulang.
Ini pasti salah, ini pasti salah, dokter.
Aku.
Tapi kita harus dengerin penjelasan dokter dulu, Mila.
Kita nggak tahu apa yang akan terjadi nanti.
kalau kita gak dengerin penjelasan
Kamu tenang dulu ya.
Dokter, silakan lanjutkan penjelasannya.
Iya, jadi begini.
Memang ginjal sesama keluarga.
Sebagian besar cocok untuk dicangkokkan.
Tapi 3 dari 9 kasus transplantasi ginjal.
Bahwa ginjal sesama keluarga tidak cocok untuk didonorkan.
Dan hal ini terjadi pada kasusnya Mbak Kamila sekarang.
Jadi meskipun Mbak Kamila dengan Pak Haris adalah keluarga,
Kalau hasilnya tidak cocok,
Maka tetap saja tidak bisa dilakukan transplantasi ginjal.
Dan kalau hal ini dipaksakan,
Maka akan menimbulkan risiko yang sangat besar.
Sekarang siapa yang lagi mimpi?
Gue gak selamanya kalah, Van.
Roda kehidupan itu selalu berputar.
Kadang di atas.
Dan tenang di bawah.
Gua lagi di atas.
Eka, ternyata dugaan ayah benar.
Sebentar lagi kamu akan keluar dari rumah ini.
Sekarang Papa pulang duluan ya.
Kenapa bisa jadi seperti ini?